Satu saingan gue aja belum bisa gue kalahin.
Ini malah nambah satu lagi.
Jadi ada dua sekarang saingan gue.
Udahlah, Put.
Lagian belum ada buktinya juga.
Sekarang kita fokus dulu sama musuh utama kita.
Malu tau gak?
Teriak-teriak di kampus lagi.
Gak kenapa-napa kan?
Ian sama Handsome Gary yang bully Thomas sampai diskors itu gak bener kan?
Benar itu.
Thomas fitnah kita.
Dan karena itu.
Aku sama Ian diskors.
Kok bisa sampai diskors gitu?
Nah, pertanyaan gue gini.
Kalian gak macem-macem kan?
Gak suka sama Thomas.
Karena dia pengkhianat.
Awalnya gue sama Misro cuma mau ngerjain dia doang.
Tapi dia playing victim sama kita.
Jadi mau gak mau, suka gak suka.
Gue gak tau apa yang terjadi tadi.
Ya pantas kalian dihukum.
Ya kalian salah.
Punya dendam namanya.
Gue gak

Jangan punya sifat dendam.
Itu penyakit hati.
Buat gue wajar kalian diskors.
Aku masuk kelas dulu ya.
Matkul aku udah mau mulai.
Kayaknya Tata sama Mika ngambil kelas yang sama deh hari ini.
Tata masuk kelas dulu ya.
Ganteng Gary jangan aneh-aneh ya.
Udah, kamu tenang aja.
Masuk kelas gih, jangan sampai telat.
Okidoki main sendiri.
Gue cuma mau kasih pelajaran ke Thomas karena gue gak terima.
Karena dia pernah bikin lo babak belur.
Gue juga mau minta maaf sama lo.
Ada di depan mata gue.
Ada seorang pengkhianat.
Sejujurnya gue gak butuh sorry dari kalian sih.
Bukannya gue gak mau menerima permintaan maaf.
Tapi gue gak suka aja denger kata maaf.
Gue butuhnya aksi nyata.
Lu berubah ya udah.
karena menurut gue

tapi gue gak mau menerima permintaan maaf
tapi gue gak suka aja denger kata maaf
Maaf.
Ayolah.

hayalah kita udah gede
Yaudah, biar gak nambah masalah, kita ke kelas sekarang.
Kita terlambat jadi masalah lagi.
Lebih baik gue jaga di depan kelasnya Reva.

Karena bisa aja Farel masuk ke lingkungan kampus.
Atau bahkan anak motor yang waktu itu gue temuin ganggu.

lo kenapa sih
Tau gak sih, Om Benny.
Bisa bodyguard buat Reva.
Lagian bagus lah kalau Reva ada bodyguard.
Biar dia gak deket-deket terus sama.
Boy.

Dia tuh kerja gak pure buat ngelindungin Reva doang.
Karena setiap gue ngeliat dia,
Tatapannya pasti beda ke Reva.
Dan gue gak akan biarin.
dan gue gak akan biarin
Dia ngerebut Reva dari gue.
Lo gak usah worry.
Itu nggak mungkin terjadi, Put.
Kalau lo mau bantuin gue buat.
Deketin gue sama Riva.
Satu saingan gue aja belum bisa gue kalahin.
Ini malah nambah satu lagi.
Jadi ada dua sekarang saingan gue.
Udahlah, Put.
Lagian belum ada buktinya juga.
Sekarang kita fokus dulu sama musuh utama kita.

Kasih tau gue sekarang ide lo apa.

Sayang sama semua orang yang ada di rumahnya.
Termasuk ART-nya.
Lo culik dia.
Dan lu gunain dia sebagai ancaman.
Dan sebar di sosmed.
Itu pasti berhasil.
Dan lo tinggal jalanin misinya.
Gue yakin banget.
Ini pasti berhasil.
Karena gue pernah ngelakuin hal yang sama.
Dan Boy nurut.
Sekarang juga gue berangkat ke bengkel Serigala.
Gue ada misi baru buat lo. Besti. Ya ampun, Rai.
Toko. Ya soalnya gue kan sibuk. Nik, Nik.
Ya, Rai. Yoi, sama-sama. Nanti lu bagi aja nih jadwal lo sama jadwal kuliah lo.
Terus nanti ada anak warrior juga yang mau gabung kok.
Jadi kalian bisa gantian tuh.
Yaudah kalau gitu nanti kabarin gue lagi ya.
Ih, seru banget sih. Kita juga mau ikutan dong.
Tapi Tata sadar diri sih.
Tata, belajar dulu ya, nanti juga pasti bisa kok.
Seneng deh punya bestie yang suportif.
Congrats ya buat usaha baru lo sama Mondi.
Ya, semoga aja ini adalah jalan berkah dari Allah buat lo berdua.
Doain ya, semoga semuanya lancar.
Pasti dong, pasti gue doain.
Sila sama Olin ternyata ngambil matkul ini juga.
Kenapa lo kaget gue masuk kelas ini?
Soalnya Sila, matkul ini tuh kayak bukan Sila banget gitu loh.
Oh, lo udah berani ngatain gue? Tau diri dong.
Ih, tadi itu mau ngatain Sila.
Tata itu cuma ngomong kenyataannya.
Heh, Bang Ya.
Daripada lo banyak ngomong, mendingan lo diem aja deh.
Aduh, udah deh Olin, gak usah perhatiin nih orang ngomong apa, gak penting.
Boy sampai gendong gue juga.
Gue yakin deh, Boy itu sebenarnya masih punya perasaan sama gue.
Ya secara kan gue sama dia pacaran cukup lama ya.

waktunya ada nak